Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah mencatat hingga akhir Agustus ada 3,5 juta pekerja terkena dampak pandemi corona.
Akibatnya angka pengangguran dan setengah pengangguran naik.
Kementerian Ketenagakerjaan pun memberikan jaringan pengaman sosial berupa program padat karya yang melibatkan pengangguran dan setengah penganggur. Seperti itu kita kemudian mengabaikan.
Hal ini disampaikan Menteri Ida Fauzia saat melakukan kunjungan kerja di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah pada Minggu sore.
Pemerintah telah menggelontorkan lebih dari setengah triliun rupiah untuk jaring pengaman sosial lewat program padat karya infrastruktur, padat karya produktif, dan pelatihan kewirausahaan.
Program ini ditujukan bagi warga yang terdampak pandemi COVID-19, baik yang dirumahkan maupun yang di PHK.
Untuk program jaring pengaman sosial itu setengah triliun digunakan untuk program infrastruktur padat karya.

Itu kami fokuskan untuk membantu memberdayakan teman-teman yang terdampak pandemi COVID-19.